Tim penyidik Jaksa Agung Muda Tindak Pidana Khusus Kejaksaan Agung.
Menetapkan penasihat hukum PT Palma I berinisial DFS.
Sebagai tersangka dalam perkara tindak pidana korupsi penyerobotan lahan negara.
Usai ditetapkan sebagai tersangka, DFS mengenakan rompi merah jambu.
Saat digiring menuju mobil tahanan.
DFS ditetapkan sebagai tersangka setelah penyidik menemukan alat bukti.
Keterlibatannya dalam dugaan kasus korupsi yang melibatkan tersangka Surya Darmadi.
Kepala Pusat Penerangan Hukum Kejaksaan Agung Ketut Sumedana menyatakan,
Tersangka DFS diduga melakukan obstruction of justice.
Atau upaya menghalangi penyelidikan saat Kejaksaan Agung melakukan penggeledahan.
Dan penyitaan 8 bidang tanah perkebunan kelapa sawit di Pekanbaru Riau.
PT Palma 1 merupakan salah satu anak usaha Palma Group.
Yang mengelola perkebunan sawit di lokasi tersebut.
Usai ditetapkan sebagai tersangka, DFS ditahan di rumah tahanan.
Salemba Cabang Kejaksaan Agung selama 20 hari ke depan.
Dan dijerat pasal 21 Undang-Undang Nomor 31 Tahun
Tentang pemberantasan tindak pidana korupsi dengan ancaman hukuman di atas 5 tahun penjara.
Yaitu perbuatan menghalangi, merintangi, dan mencegah melakukan penggeledahan.
Dan penyitaan terhadap 8 bidang tanah perkebunan kelapa sawit.
dan penyitaan delapan bidang tanah perkebunan kelapa sawit di pekanbaru riau